Ketika tiba saatnya untuk melunasi hutang Anda, perhitungannya akan dibuat untuk Anda.
yang selama ini jam kerjanya hanya delapan jam per hari maka dia akan ketika